Semakin banyaknya kendaraan listrik menjadi indikasi masyarakat mulai beralih dari energi fosil ke energi terbarukan yang lebih ramah lingkungan.
Data dari Gabungan Industri Kendaraan Indonesia atau GAIKINDO mencatat setiap tahun penjualan mobil listrik terus meningkat sebanyak 30 hingga 32%.
Tercatat, pada tahun 2020, penjualan mobil listrik sebanyak 1.234 unit.
Bahkan pada tahun 2021 naik hingga mencapai 1.900 unit.
Menyambut masa transisi itu, PT Pertamina juga ikut serta dalam peralihan ke energi yang lebih efisien dan ramah lingkungan.
Salah satunya dengan pembangunan Green Energy Station.
Pada GES ini, layanan ramah lingkungan yang tersedia mulai dari penggunaan panel surya sebagai sumber energi SPBU dan pembangunan stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU.
SPBU Koko Jemursari salah satunya.
Sejak tahun 2021, secara bertahap SPBU ini mulai menerapkan layanan yang lebih ramah lingkungan.
Dimulai dengan pembangunan panel surya.
Ada 12 panel di atap SPBU yang bekerja untuk menyerap cahaya matahari yang nantinya akan diubah menjadi energi.
Dalam satu bulan, panel surya ini mampu menghasilkan 700 hingga 800 watt listrik.
Listrik yang dihasilkan ini digunakan menjadi sumber energi listrik di SPBU.
Selama menggunakan panel surya, biaya operasional SPBU.
Bahkan bisa turun 8 hingga 10%.
Mas Agus bisa diceritakan nggak ini gimana sih untuk pemanfaatan dari panel surya?
Sampai akhirnya bisa didistribusikan menjadi energi listrik sendiri di sini.
Jadi panel surya yang surya apa?
Sinar yang ditangkap dari atas panel surya masuknya ke sebelah sana, Pak.
Jadi di sebelah sana nanti kita lihat berapa watt yang dihasilkan.
Terus disalurkan ke sini.
Di sini dimanfaatkan untuk kebutuhan SPBU, Mbak.
Mulai dari lampu, pemakaian dispenser.
Dan lain-lain juga yang membutuhkan tenaga listrik disalurkan di sini.
Di wilayah SPBU Koko Pertamina Retail,
Sudah ada 21 SPBU yang memasang panel surya.
Lokasinya di Surabaya dan Sidoarjo.
Tidak hanya pembangunan panel surya,
Pertamina nantinya juga akan mengembangkan SPKLU di wilayah ini.
Bahwasannya SPBU Green Energy Station tadi untuk pelayanan listriknya.
Itu saat ini kita di wilayah kerja kami.
Itu baru ada di Bali.
Bali sudah ada panel surya.
Tapi juga ada untuk charging.
Untuk ngecasnya sudah ada di sana.
Untuk wilayah Surabaya dan sekitarnya.
Dalam waktu dekat ini akan segera kita coba lakukan untuk kegiatan tersebut.
Masyarakat berharap penggunaan energi terbarukan bisa dirasakan langsung.
Firda Siswaya salah satunya.
Sebagai pengguna mobil listrik berharap PT Pertamina.
Dapat segera merealisasikan.
pembangunan SPKLU di wilayah Surabaya.
Dengan begitu, konsep green energy dapat ia rasakan manfaatnya secara langsung.
Saya apresiasi ya dengan adanya SPBU Green Energy di Surabaya.
Tapi saya sebagai pengguna mobil listrik.
Saya sih berharap Pertamina punya SPKLU.
Karena kadang saya worry kalau di jalan tiba-tiba baterai ini harus ngecas kan.
Tapi nggak ada tempat selain di rumah gitu.
Jadi jujur pun saya untuk menggunakan mobil listrik ini cuma di kota-kota aja.
Belum berani di luar kota.
Di sisi lain, semakin banyaknya instansi yang menggunakan energi yang ramah lingkungan.
Diapresiasi dosen teknik lingkungan ITS.
Namun, penggunaan energi terbarukan harus tetap diperhitungkan dalam pemanfaatannya.
Jangan sekedar untuk motivasi pengurangan biaya operasional.
Namun harus berdampak positif bagi lingkungan.
Tapi yang jelas kalau mereka menggunakan SPBU itu lahannya luas.
Itu cukup banyak yang bisa dihasilkan ya.
Jadi sebenarnya itu bukan hanya emosional tapi bagus banget gitu loh.
Cuma mudah-mudahan itu juga dihitung ya.
Tidak sekedar dipakai tapi dihitung bahwa mereka bisa mengurangi, bukan mengurangi uang ya.
Mengurangi emisi karbon itu mungkin lebih penting itu.
PT Pertamina Patra Niaga berharap menjamurnya Green Energy Station bisa berkontribusi terhadap pengurangan emisi karbon pada tahun 2030 hingga